KPK menahan istri dan keponakan Bupati Bengkulu Selatan.
Usai diperiksa Kamis dini hari.
Bupati Bengkulu Selatan Dirwan Mahmud sebelumnya juga resmi ditahan KPK.
Menyusul sang suami, istri Bupati Bengkulu Hendrati.
Akhirnya juga ditahan oleh KPK pada Kamis dini hari.
Hendrati keluar meninggalkan gedung KPK bersama dengan sang keponakan.
Nursilawati yang juga ikut ditahan.
Sebelumnya, Bupati Bengkulu Selatan Dirwan Mahmud.
Telah resmi ditahan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Saat keluar gedung KPK, Dirwan mengatakan.
Kasusnya merupakan sebuah tragedi dan dirinya membantah.
Meminta komitmen fee dari sejumlah proyek di Bengkulu Selatan.
Dirwan ditahan selama 20 hari ke depan di Rutan Cabang KPK.
Selain Bupati, KPK juga menahan Juhari.
Seseorang yang diduga melakukan suap dalam kasus ini.
Dirinya juga ditahan di rutan cabang KPK selama 20 hari ke depan.
Sebelumnya, KPK menetapkan Dirwan bersama istrinya Hendrati.
Serta keponakannya Nursilawati yang merupakan kasi.
Di Dinkes Bengkulu Selatan sebagai tersangka suap.
Dirwan diduga menerima suap dari seorang kontraktor bernama Juhari.
Lewat istri dan keponakannya, yakni.

Pemberian suap tersebut berkaitan dengan 5 proyek infrastruktur.
Berupa jalan dan jembatan di Kabupaten Bengkulu Selatan.
Dengan nilai proyek sebesar 750 juta rupiah.
Permintaan fee tersebut dilakukan secara terus-menerus kepada penggarap proyek.
KPK telah menetapkan Bupati Bengkulu Selatan Dirwan Mahmud.
Sebagai tersangka penerima suap dalam sejumlah proyek.
OTT dilakukan pada 15 Mei lalu, barang bukti uang 100 juta rupiah.
Di Kabupaten Bengkulu Selatan turut disita.
Selasa 15 Mei 2018 sekitar pukul 16.
Diduga terjadi penyerahan uang dari JHR kepada MOR.
Untuk diserahkan kepada HEN, istri dari Bupati.
Di rumah pribadi HEN.
Kecamatan Mana, Kabupaten Bengkulu Selatan.
CHR langsung menuju sebuah rumah makan di daerah mana.
Dan diamankan tim KPK.